Kementerian Sosial membagikan bantuan sosial berupa masker dan vitamin kepada masyarakat tidak mampu.
Atau yang terkena dampak COVID-19 di 500 lebih kota di Indonesia.
Paket disalurkan kepada masyarakat melalui Karang Taruna.
Peluncuran paket bantuan dilakukan langsung oleh Menteri Sosial Tri Rismaharini di kantor Kementerian Sosial.
Di Jalan Salemba Raya, Jakarta Pusat, Jumat pagi.
Pemberian paket bantuan dilakukan secara simbolis menggunakan 3 unit truk pembawa paket.
Yang dikirim ke tiga wilayah, yakni DKI Jakarta, Jawa Barat, dan Banten.
Bantuan ini dibagikan ke 519 kabupaten kota.
Totalnya itu setiap kota kalau nggak salah 50 juta ya nilainya.
Ya, paketnya 1.200 berapa? 257-an lebih. 1.257-an.
Jadi kan ada masker.
Karena maskernya itu bukan satu lembar.
Per orang itu berapa ya?